Suasana berbeda malam pergantian tahun baru juga terjadi di Kuala Lumpur, Malaysia.
Dan untuk mengetahui perkembangan selengkapnya, kami telah bergabung bersama Duta Besar Republik Indonesia untuk Malaysia, Duta Besar Hermono.
Halo, selamat siang Pak Dubes, apa kabar?
Selamat siang, Mbak Dea. Alhamdulillah kabar baik. Selamat tahun baru ya.
Terima kasih Pak Dubes. Sehat, Pak?
Alhamdulillah. Pak Dubes, kalau di Indonesia di beberapa wilayah seperti Jakarta, kemudian Bandung, kemudian juga Surabaya.
Ini malam tahun barunya benar-benar dibatasi, bahkan hampir tidak ada kerumunan.
Bagaimana kalau di Malaysia, Pak Dubes?
Di sini pun dibatasi ya, kebetulan kan saya juga sebelumnya pernah tugas di Kuala Lumpur.
Jadi tahun ini memang sangat berbeda.
Misalkan acara yang banyak ditunggu-tunggu itu kembang api.
Peluncuran kembang api yang ramai sekali, kemudian juga banyak pertunjukan.
Nah, tadi malam tuh tidak ada.
Namun demikian kita lihat anak-anak muda masih banyak berkerumun tuh di KLCC.
Jalan pun sudah mulai macet sekitar pukul 7, lalu lintas menuju ke LCC sudah macet.
Jadi KLCC masih dipenuhi oleh anak-anak muda ya.
Anak-anak muda yang masih bergerombol ya, dugem apa-apa itu istilahnya gitu ya, rame-rame.
Tetapi jauh berbeda dengan tahun-tahun sebelumnya.
Tapi kalau dibandingkan pada awal pandemi sekitar awal tahun begitu,
Apakah di daerah-daerah yang menimbulkan kerumunan atau kerumunan itu saat ini ramai lagi?
Artinya apakah ada kesan bahwa kegiatan sosial di sana lebih longgar daripada di awal pandemi, Pak Dubes?
Ya, memang ada kelonggaran.
Misalkan lalu lintas dari daerah satu ke daerah lain pun sudah dibolehkan.
Tetapi justru kemarin itu Malaysia mencatat rekor tertinggi itu dalam jumlah kasus ya dengan
Dan ini memang cukup mengkhawatirkan juga ya. Begitu ada kelonggaran, dilonggarkan, kasusnya naik lagi.
Sekarang kan Malaysia sudah memasuki gelombang ketiga nih ya, dan belum ada tanda-tanda akan menurun ya sampai dengan akhir tahun 2020 kemarin.
Bahkan paling tinggi tuh kemarin tuh.
Kemarin rekor ya Pak. Berapa jumlahnya Pak Dubes? 2.525.
Kasus baru dan 8 orang meninggal dunia.
Kami turut berduka saudara-saudara kita di Malaysia meninggal dunia akibat COVID-19.
Tapi saya ingin lebih spesifik soal kegiatan KBRI kalau misalnya Malaysia sudah berada di third wave.
Begitu KBRI merayakan tahun baru kali ini dengan kegiatan seperti apa, Pak Dubes?
Ya, tadi malam kebetulan kita hanya kumpul-kumpul ya di rumah saya di Wisma.
Ya, makan-makan dengan staff, ya, dengan diplomat, dengan local staff, dan juga ya nyanyi-nyanyi begitu saja.
Kita memang menghindari untuk keluar rumah lah ya. Jadi kalau di rumah lebih aman.
Tapi cukup ramai juga, banyak yang pintar nyanyi kebetulan di sini.
Jadi kita cukup terhibur lah ya dengan teman-teman di KBRI.
Nah, di KBRI teman-teman kita merayakan di sana.
Karena mungkin di Indonesia pengetatan warga negara Indonesia ataupun warga negara asing untuk masuk ke Indonesia sedang diperketat oleh Indonesia.
Kalau di Malaysia seperti apa pengetatannya? Apakah mirip dengan Indonesia melakukan lockdown begitu di perbatasan-perbatasan?
Masih, masih itu sudah lama Indonesia, Malaysia bahkan lebih dulu ya.
Sampai sekarang masih siapa kalau orang asing baru tiba swab.
Kemudian juga karantina satu minggu.
Sebelumnya 2 minggu, baru kira-kira seminggu lalu dipendekkan menjadi satu minggu karantina ya.
Di hotel di tempat yang ditunjuk oleh pemerintah Malaysia.
Jadi Malaysia masih ketat juga lah ya, cuman masa karantinanya diperpendek dari 2 minggu menjadi 7 minggu sekarang.
Artinya kalau misalnya ada yang ingin berwisata ke Malaysia tetap bisa, tapi dengan aturan harus.
Karantina terlebih dahulu ya, Pak Dubes?
Nggak bisa, kalau kunjungan wisata belum boleh.
Yang kunjungan wisata, mau bekerja, jadi pekerja-pekerja migran kita belum bisa masuk.
Yang boleh itu hanya yang traveler esensial saja.
Bahkan warga negara Malaysia sendiri kalau mau kembali harus izin juga tuh, izin dari pemerintahnya.
Termasuk yang permanent resident pun belum boleh.
Artinya perlu izin lah yang cukup ketat juga.
Jadi secara keseluruhan Malaysia itu masih menutup diri dari kunjungan wisatawan ataupun warga negara dari negara lain.
Malaysia masih menutup diri, tapi ada optimisme vaksin kalau di Indonesia.
Optimisme untuk mencapai herd immunity salah satunya adalah dengan vaksin.
Kalau di Malaysia bagaimana? Indonesia sudah mulai mendatangkan vaksin meskipun belum menyuntikan.
Kalau di Malaysia bagaimana, Pak Dubes?
Malaysia juga sudah membeli.
Vaksin untuk tahun ini itu sekitar 25,6 juta ya.
Yang akan datang pertama itu bulan Februari dari Pfizer.
Dan diharapkan nanti pada tahun ini sudah ada sekitar, targetnya itu 82,8% warga negara Malaysia akan divaksin.
Memang jumlah vaksinnya masih belum cukup.
Dan ini masih dalam proses perundingan dengan Sinovac.
Dengan CanSino Bio dan juga dengan Gamaleya ya, atau vaksin Sputnik itu.
Jadi akan dilakukan juga program vaksinasi kepada mayoritas ya.
Dalam hal ini targetnya adalah 82,8% warga negara Malaysia akan diberikan vaksin.
Tapi mekanismenya Pak Dubes apakah sudah disusun begitu?
Misalnya ada prioritas-prioritas kelompok tertentu?
Ada yang diprioritaskan memang yang apa?
Tenaga frontliners ya, tenaga-tenaga medis.
Kemudian orang dewasa yang tidak akan divaksin adalah anak-anak.
Ini anak-anak tidak akan diberikan vaksin.
Ya mungkin pertimbangan medis juga ya.
Tapi prioritas yang pertama nanti Februari adalah tenaga-tenaga frontliners ya.
Tenaga medis, tenaga keamanan, dan lain-lain.
Yang berkaitan dengan pelayanan publik lah.
Tapi sejauh ini di Malaysia masih idealkah?
Seperti fasilitas kesehatan.
Jumlah tenaga kerja.
Maksud kami tenaga kesehatan di sana.
Bagaimana di Malaysia, Pak Dubes?
Meskipun sekarang yang di rumah sakit itu sudah mulai ditempatkan di semacam gelanggang olahraga gitu ya.
Sekarang yang active case-nya itu kan 25.
Nah, di sini ini kalau terdeteksi positif itu langsung dibawa.
Jadi memang sekarang ini siapa-siapa yang diperiksa positif PCR langsung dibawa ke rumah sakit.
Kalau kita mungkin masih ada yang boleh karantina di rumah ya.
Ada nggak sekarang? Di sana tidak boleh karantina mandiri ya, Pak Dubes?
Meskipun dia tanpa simptom atau OTG, otomatis akan dijemput tuh oleh Dinas Kesehatan.
Ditaruh di rumah sakit rumah sakit yang memang diperuntukkan untuk pasien COVID ya.
Baik, baik. Terima kasih Duta Besar Hermono sudah menjelaskan kepada kami bagaimana penanganan COVID-19 di Malaysia.
Selamat tahun baru, semoga Bapak dan teman-teman di sana selalu sehat.
Selamat tahun baru juga untuk Mbak Dea dan juga seluruh pemirsa.
Sukses dan salam sehat.
Terima kasih, selamat siang.